Lalu bagaimana keterangan para saksi ini bisa memperjelas gambaran besar kasus pembunuhan Brigadir Yosua, dan untuk membahasnya lebih dalam,
Sudah terhubung bersama kami Akademisi Hukum Pidana Jamin Ginting. Halo, selamat sore Pak Jamin, apa kabar?
Selamat sore Mas Bram, kabar baik.
Baik, dalam kondisi baik tentunya, alhamdulillah.
Pak Jamin, ini kemudian menarik ketika di hari Senin kita meng-highlight salah satu saksi yaitu Susi.
Dengan dugaan adanya kebohongan dalam formasinya. Bahkan di minggu lalu ada AKP Acai juga yang diingatkan oleh jaksa.
Mengapa kemudian hakim dan juga jaksa bisa mengambil kesimpulan adanya dugaan kebohongan begitu?
Apakah ini hal yang lazim dalam sebuah persidangan, Pak Jamin?
Ya, jadi begini, jaksa itu pertama dia menghadirkan saksi yang pasti saksinya yang memberatkan.
Sama sekali saksi yang dihadirkan itu adalah saksi korban.
Sesuai dengan ketentuan pasal 160 huruf B.
Nah, saksi korban ini akan menceritakan tentang keadaan korban seperti apa, bagaimana korban tersebut ya mengalami suatu tindak pidana.
Setelah itu ada saksi yang selanjutnya disebut saksi yang melihat dan mengalami adanya suatu perbuatan pidana sebagai rangkaian dari dakwaan JPU.
Nah, hakim dalam memeriksa saksi tersebut sesuaikan dengan apa yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Khususnya terkait dengan dakwaan itu.
Dakwaan itu kan dibuat sedemikian rupa.
Dan kalau ada keterangan saksi yang berbeda dengan apa yang dia sampaikan waktu penyidikan.
Maka yang diambil keterangan yang benar tersebut adalah keterangan yang disampaikan di depan persidangan.
Nah, itu sebagaimana dimaksud dalam.
Nah, kalau dia bersikukuh tetap, kalau ada perbedaan mana yang benar?
Apakah dalam penyidikan, apakah yang Anda sebutkan saat ini.
Tetapi hakim tidak selalu mengiakan, artinya mengiakan benar adalah di persidangan.
Bisa saja dia berubah pikiran dalam persidangan karena dipengaruhi oleh siapa?
Bisa saja dipengaruhi oleh PH-nya atau orang yang berkepentingan.
Mengarahkan dia supaya ngomong tidak dengan jujur.
Dan mengikuti skenario skenario yang dibuat oleh orang yang berkepentingan tadi.
Sehingga hakim harus mempunyai keahlian dan sensitivisme yang untuk mendengar.
Nyatakan sebenarnya Anda ini memberikan keterangan nggak benar.
Nah, kita lihat contohnya pada saat itu ya.
Tanyakan, bagaimana dia mengetahui kalau Ibu PC dingin kakinya.
Padahal dia sendiri pernah megang kakinya, baru memegang badannya.
Atau keterangan terkait dengan anak keempat S.
Mengatakan itu anak dari Ibu PC, padahal itu adopsi.
Akhirnya ketahuan dia berbohong dan dia mencabut keterangan sendiri.
Nah, inilah kehalian ya dan kemampuan hakim untuk membuka ya kebohongan tersebut di depan persidangan.
Pak Jamin, tapi sebelum kemudian saya menanyakan apakah kemudian ada konsekuensi hukum.
Ketika ada dugaan kebohongan dalam persidangan, apakah kemudian ketika seperti Susi misalkan.
Mengatakan bahwa apa yang disampaikan di persidangan adalah yang benar dan dia mencabut BAP sebelumnya.
Apakah ada konsekuensi di situ?
Apakah kemudian ada kemungkinan dia memberikan keterangan palsu pada saat di BAP?
Ini bisa menjadi konsekuensi hukum, Pak?
Ya, kalau dalam ketentuan di pasal 174 mengatakan.
Orang yang memberikan keterangan bahwa sumpah setelah ditegur supaya dia memberikan keterangan yang benar.
Tetapi dia tetap bersikukuh memberikan keterangan yang tidak benar.
Maka hakim bisa memerintahkan kepada jaksa penuntut umum untuk memproses orang tersebut.
Dan menyatakan orang tersebut melakukan tindak pidana.
Memberikan keterangan palsu di bawah sumpah.
Bagaimana diatur dalam pasal 242 memiliki sanksi 7 tahun penjara.
Buktiannya adalah apa yang sudah diperingatkan.
Jadi nggak boleh langsung Anda bohong gitu nggak. Diingatkan dulu.
Seperti kemarin, diingatkan oleh jaksa penuntut umum, Anda harus mengatakan yang benar.
Kalau tidak Anda mengatakan benar dan bertahan terus tentang keterangan Anda.
Cara itu adalah itu.
Maka Anda akan dikenakan pasal 242 sesuai dengan ketentuan pasal.
174. Baik.
Nah, kalau sudah dikatakan sebegitu,
Sudah diperingatkan, tetap saja dia bertahan bahwasanya keterangan yang dia lakukan itu.
Hal dia ketahui itu adalah kebohongan.
Maka akan diproses dan ditahan dakwa dengan pasal 242.
Pak Jamin, Nah, langsung pada saat itu juga.
Tapi kita lihat kelihatannya ya.
Menurut pengamatan saya.
Tidak langsung pada saat itu memintakan untuk ditahan.
Jadi kemungkinan untuk ditahan dengan pasal.
dengan pasal dua ratus empat puluh dua itu kecil sekali
kalau kemudian dengan pasal dua ratus empat puluh dua itu
Apakah kemudian harus menunggu semua proses yang sedang berjalan sekarang selesai?
Artinya ada dikonfrontasi dengan saksi lain.
Ada konfirmasi terhadap kemudian saksi ataupun terdakwa lain.
Atau kemudian bisa saja jaksa kemudian menaikkan statusnya dari saksi ke tersangka?
Ya, sesuai dengan ketentuan hukum acara pidana.
Kalau sudah bisa dibuktikan pada saat itu adalah kebohongan berdasarkan bukti yang nyata.
Maka harus diperiksa dulu orang ini.
Bahkan dikatakan di situ.
Kasus yang utamanya ditahan dulu.
Sampai dapat dibuktikan bahwasannya ini telah berbohong.
Kalau memang kesaksiannya itu sangat dibutuhkan untuk membuktikan suatu tindak pidana.
Tapi kan dalam hal ini.
Ini sebenarnya kualitas saksinya tidak menentukan.
Susi ini hanya menunjukkan adanya motif suatu perbuatan pidana.
Yaitu yang di rise up ya.
Atau yang diserahkan oleh penasihat hukum.
Kalau sebenarnya ada pelecehan seksual.
Sehingga FS Sambo ini mempunyai emosional yang tidak terkontrol.
Dan tak terkendali sehingga melakukan pembunuhan.
Itu sebenarnya larinya.
Ke sana, Mas. Jadi.
Sebenarnya relevansi langsung terkait dengan perbuatan pidananya.
Yang ada di Duren.
Tiga nggak ada kaitan secara langsung ya.
Baik, tapi kemudian jika itu adalah saksi utama.
Maka sebetulnya sangat bisa menghentikan kasus utama terlebih dahulu ya.
Untuk kemudian membuktikan apakah saksi dari.
Jika kemudian statusnya adalah saksi utama.
Ini benar atau tidak.
Nah, ini pertanyaannya kemudian.
Apakah hanya kemudian ini tergantung pada kehendak jaksa saja?
Meningkatkan statusnya dari saksi.
maksimal menjadi tersangka
Atau kemudian bisa juga dengan ada aduan begitu dari pihak luar.
Misalkan seperti pihak korban atau kuasa hukum dari korban.
Seperti apa Pak Jamin?
Ya, jadi semua pihak boleh.
Kalau langsung sesuai dengan 174 tadi.
Disahkan secara otomatis.
Jaksa menetapkan dia sebagai tersangka.
Atau jaksa mencari bukti.
Lalu menetapkan dia sebagai tersangka.
Berdasarkan bukti yang kebohongan tersebut.
Lalu bisa juga penasihat hukum.
Penasihat hukum kemarin juga sudah mengingatkan.
Nah, kalau penasihat hukum melaporkan.
Bahwa dia telah memberikan.
Kebohongan membawa sumpah. Nah, nanti berdasarkan laporan dari penasihat hukum dakwa.
Nah, bisa. Jadi setiap pihak bisa.
Untuk melaporkan itu gitu.
Harapannya tentu ini akan menjadi catatan untuk setiap saksi dalam kasus apa pun.
Untuk bisa memberikan keterangan yang jujur dan sebenarnya dalam sebuah persidangan.
Nah, ini kemudian saya akan coba kita ke sidang yang berlangsung pada hari ini dan juga kemarin.
Yang kemudian menghadirkan keluarga dari Brigadir Yosua.
Meski dengan terdakwa yang berbeda.
Apa kemudian yang bisa Anda cermati, Pak?
Dari terdakwa yang berbeda.
Tapi kemudian saksinya sama.
Hakim nanti akan bisa mendapatkan hal baru sebenarnya?
Kalau kita ingat kan ceritanya mungkin sama yang diberikan saksi.
Ya, ini berdasarkan pasal 160 huruf B.
Mengatakan saksi yang pertama kali diperiksa itu adalah saksi korban.
Jadi karena saksi korban belum pernah diperiksa khusus untuk terdakwa.
Kuat Ma'ruf dan RR.
Hari ini dihadirkanlah si korban.
Korban sendiri kan sudah meninggal dunia.
Maka yang dapat memberi keterangan adalah orang tuanya.
Menerangkan bahwasannya.
Benar itu saksi Joshua.
Benar dia adalah yang bekerja pada FS.
Dan lalu mereka juga menyaksikan terkait dengan penyebab pembunuhannya.
Walaupun tidak langsung, tapi mayatnya dilihat.
Berdasarkan hasil foto yang sudah dilakukan.
Matinya karena tembakan peluru.
Dan itu sudah diterangkan orang tua.
Dan juga orang yang memberikan formalin ya.
Pada saat itu.
Dan juga orang orang yang mengantarkan. Dan
Dan itu memang standar.
Sekali yang didengar adalah saksi korban.
Dan itu sudah dilakukan pada saat ini.
Dan menariknya adalah.
Di samping dia adalah saksi korban.
Dia juga ada saksi yang mengenal para terdakwa.
Seperti Vera, pacarnya Joshua.
Dia bilang dia tahu bahwasannya ada rencana pembunuhan terhadap Joshua.
jalan dengan Yosua.
Terkait dengan squad-squad yang disampaikan di Magelang.
Sedangkan si Reza.
Kenal dengan RR.
Dia juga sering ke rumah guling.
Ngobrol juga dengan mereka.
Kira yang ingin disampaikan pada hari ini, Mas.
Baik, baik. Kita akan tunggu seperti apa kemudian.
Jalannya sidang di sidang-sidang berikutnya.
Dan juga sejumlah keterangan saksi. Terima kasih.
Pak Jamin Ginting, akademisi hukum pidana.
Telah bergabung bersama kami.
Dan memberikan insight di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore, salam sehat Pak Jamin.